Komite Olimpiade Indonesia KOI menunjuk tiga orang sebagai chef de mission atau ketua kontingen untuk menghadapi multi event yang berbeda di tahun 2020.
Yakni SEA Games 2023 di Kamboja, Asian Games di Hangzhou, dan Asian Indoor and Martial Art Games di Thailand.
Ketua Umum Komite Olimpiade Indonesia Raja Sapta Oktohari mengumumkan penunjukan ketiga ketua kontingen ini dalam acara konferensi pers yang digelar di kantor KOI.
Pada Selasa. KOI menunjuk Ketua Umum Perbasi Lexindo Hakim sebagai Ketua Kontingen Indonesia di SEA Games Kamboja Mei nanti.
Sedangkan untuk gelaran Asian Games di Hangzhou yang akan dimulai September tahun ini, KOI menunjuk Menteri PUPR yang juga Ketua Umum PB POT.
Basuki Hadi Mulyono. Dan yang akan memimpin kontingen Indonesia pada Asian Indoor and Martial Arts Games di Thailand pada November nanti adalah
Pangkostrad sekaligus Ketua Umum PBPJS.
RI Letjen.
ketua umum pbpjn
ketua umum pbpjn
Ruli Simanjuntak.
ketua umum pbpjn
Kami persilahkan kedua ulun. Kedua.
Saya melihat bahwa pemilihan ini tidak terlalu sulit karena memang orang-orang yang dipilih ini orang-orang yang paling tepat.
Dan memiliki passion yang sangat besar untuk kegiatan-kegiatan yang akan kita hadapi.
Kita tidak perlu menjabarkan Pak Basuki karena track recordnya sudah sama-sama kita ketahui.
Demikian juga Pak Maruli yang awalnya karirnya dimulai dari atlet judo sehingga tahu persis bagaimana kebutuhan.
Kebutuhan dari atlet-atlet yang nanti akan berangkat untuk AIMA.
Sedangkan Dodo sendiri yang sudah mengawal dari baik itu di beberapa cabang olahraga maupun sudah komunikasi kepada panitia di Kamboja.